Selasa pagi sebanyak 1.377 bibit mangrove ditanam di 77 lokasi di Nusantara.
Di kawasan Jabodetabek, prosesi penanaman mangrove dipimpin oleh Kepala Staf Angkatan Laut.
Bersama Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan di Tanjung Pasir, Kabupaten Tangerang.
Penanaman sejuta mangrove ini masih terkait dengan Hari Mangrove Sedunia.
Hutan mangrove berperan penting dalam menjaga garis pantai agar tetap stabil.
Serta melindungi tepian pantai dari terjangan ombak langsung.
Mangrove juga bermanfaat menjaga ekosistem wilayah pesisir dan pulau-pulau.
Agar terhindar dari abrasi air laut.
Lebih penting lagi, mangrove juga bisa mengurangi dampak kerusakan akibat bencana tsunami.
Singkat kata, mangrove amat berperan dalam kelangsungan hidup manusia.
Bisa menahan emisi sehingga dia benar-benar menjadi berarti untuk pengurangan emisi dalam rangka pengendalian perubahan iklim.
Penanaman mangrove ini mendapat apresiasi dari Museum Rekor Indonesia.
Menurut Muri, penanaman mangrove ini merupakan rekor internasional.
Namun yang terpenting kini adalah menjaga tanaman mangrove agar bisa tetap lestari.
Dan kini pekerjaan rumah selanjutnya adalah membangun kesadaran masyarakat agar melestarikan mangrove.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.